Coba lihat, saat saya jadi awal jadi wali kota, itu jadi orang nomor satu di suatu daerah itu tidak mudah.
Untuk menjadi gubernur, calon gubernur. Sebutkan juga ini.
Ini kan, semua nyebutkan, ya kan?
Itu tanggung jawabnya bukan hanya di dunia.
Ya, saya tetap manusia, punya kekurangan ya.
Saya tidak mau ternyata saya punya kekurangan.
Karena itu saya tidak berani ngomong ya atau tidak.
Sebetulnya sudah banyak dulu yang nawari.
Tapi ya saya jawab begini terus karena saya takut terus terang.
Bahkan pernah suatu kali saya sampai saat itu saya bicara di Prancis, di Paris.
Saya tidak berani pulang hanya karena ditunggu.
Orang untuk dicalonkan. Saya di sana sampai mestinya cuma 3 hari jadi 10 hari.
Ya, jadi kenapa saya takut terus terang.
Bukan apa, kalau yang bisa bicara saya mampu atau tidak.
Suara rakyat itu suara Tuhan.
Semua teman-teman, makanya saya ngomong ya.
Saya ada khalifah, salah satu khalifah.
Yang ditunjuk dia menjadi pemimpin di suatu.
Dia nangis, bahkan dia nolak semaksimal mungkin. Kenapa?
Kalau doa orang itu satu orang aja.
Makanya dia sampai berkeliling.
Itu pasti teman-teman tahu ceritanya.
Ketemu orang-orang yang nggak bisa makan.
Saya ketakutan waktu jadi wali kota Surabaya.
Jadi kenapa mobil saya selalu ada beras?
Kenapa mobil saya selalu ada bahan makanan-makanan itu?
Kalau ada warga saya yang kelaparan.
Doa yang dikabulkan oleh Tuhan yang pertama adalah doa yang orang teraniaya.
Saya nggak mau anak saya menanggung ketidakmampuan saya.
Doa ya besok boleh percaya.
Besok pemilihan itu Pilkada Surabaya yang pertama.
Aku malam ini telepon sama guru ngajiku.
Tolong Gus, aku doain aku nggak jadi.
Itu malam, semua di rumah saya pada mulai anakku tidur.
Karena aku pikir ya sudah, yang terjadi terjadi.
Maka kemudian kalau aku tidak mampu, aku tinggal lapor.
Kemudian sekarang aku nggak bisa menyelesaikan.
Tinggal begitu kan?

Yang pertama aku tidak punya uang.
Yang kedua itu tadi.
Yang kedua, aku nggak berani.
Berani, nggak berani aku ngomong.
Untuk menjadi pingin gitu aja tidak berani.
Karena ya itu tadi, resikonya berat.
Berat sekali, teman-teman mungkin tidak percaya.
Aneh kan, mesti teman-teman tidak percaya.
Suara rakyat itu suara Tuhan.
Dia tahu itu berapa kali aku ngomong soal.
Dia dari Surabaya tuh tahu.
Yang kedua, bahkan aku ngomong yang kedua wali kota.
Aku nggak mau kalau warga Surabaya pengen aku jadi wali kota.
Kampanye tadi yang aku ceritakan dia pakai topeng namanya Risma.
Aja. Gitu. Coba benar itu. Karena berat, Mas, resikonya. Nanti aku nggak mau, waktu sudah mau masuk surga.
Risma, dulu ada wargamu yang tidak bisa.
Enggak percaya toh? Bener.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.